Sebagai asisten kamu dan juga membantu semua pekerjaan kamu. Jadi maksud Oma, Indira akan kerja sama aku di sini? Iya, Riza. Oma mau minta maaf sama kamu. Bahwa selama ini Oma berusaha untuk memisahkan kamu dari Indira. Sebetulnya
Kalian berdua sudah saling mencinta. Cuma Oma tidak peduli. Bahkan Oma hanya memaksakan keinginan Oma.

Maksud saya bertanggung jawab atas jantung kamu.
Saya harus memastikan bahwa keadaan jantung kamu baik.
Perawatannya harus sampai tuntas.
Kalau kamu nggak bisa datang ke rumah sakit, biar saya datang ke rumah kamu.
Bukannya itu malah ngerepotin dokter.
Saya sama sekali nggak merasa direpotkan, Aida.
Jantung kamu masih baru.
Harus saya cek secara berkala.
Tapi saya nggak punya uang, dokter, untuk bayar semuanya.
Kamu mikir bayaran?
Kamu pikir saya dokter apaan, Aida?
Saya melakukan semuanya dengan ikhlas.
Yang penting buat saya sekarang, kamu menjaga jantung kamu dengan baik saja.
Sudah cukup, Aida.
Makasih banyak, dokter.
Saya nggak mau ngerepotin dokter.
Saya yakin saya bisa jaga jantung saya dengan baik.
Saya yakin jantung saya kuat.
Pak Dokter?
Kalau gitu saya permisi.
Ibu yakin, Bu?
Kalau orang yang nabrak ibu itu sama dengan orang yang nyulik ibu.
Sama detektif suruhannya Bu Laras.
Bu Laras memerintahkan saya untuk mencari detektif terbaik untuk membantu kamu mencari ibu kamu.
Dan Bapak ini adalah orangnya.
Tuh kan, San, bener, San.
Berarti Bu Laras yang mencelakai ibu.
Dan Bu Laras juga menyuruh orang itu untuk menyesatkan pencarian Ibu.
Supaya kamu gak nyari-nyari ibu, makanya ibu dibilangin meninggal.
Udah, San, kamu mikir apa lagi sih?
Pokoknya kamu harus membalaskan dendam kita.
Kamu harus membalaskan dendam pada Bularas.
Kalau enggak, nanti pasti Bu Laras akan mencelakai Ibu lagi.
Buktinya orang itu kaget kan lihat ibu tadi?
Aksan, kamu dengar ibu nggak sih?
Ya denger, Bu, denger.
Mbak Laras, kenalkan ini Pak Pengacara.
Mulia, Aksan, pengacara.
Silakan duduk.
Bapak pengacara ini yang
Akan membantu kita untuk melawan kasus Bularas.
Membantu melawan Laras? Maksudnya?
Kata Pak Mulia, kita bisa melawan perusahaan Bularas itu.
Karena dia sudah seenaknya aja memecat almarhum Kak Juan.
Ditambah lagi, kalau Bularas itu sudah menculik kakak dengan tuduhan kakak terlibat dalam kasus itu.
Tapi memang kita harus mengumpulkan dokumen atau semacamnya.
Untuk menguatkan kalau almarhum Juan itu tidak terlibat dalam
Iya kan, Pak?
Benar sekali apa yang disampaikan Ibu Nia.
Kalau perkara ini mau dibawa ke pengadilan.
Kita memerlukan beberapa dokumen, berkas-berkas.
Yang berkaitan langsung dengan tuduhan penggelapan uang tersebut.
Jadi bagaimana? Apakah kalian berdua bisa mengusahakan?
Saya nggak pernah melakukan penggelapan uang ini.
Itu. Tapi semua bukti mengarah kepada kamu.
Sekarang juga kamu keluar dari sini.
Dan saya tidak akan memberikanmu pesangon sepeser pun.
Ini adalah salah satu cara aku untuk menjatuhkan Laras.
Aku harus mendapatkan dokumen-dokumen itu.
Baik, saya akan menyerahkannya pada Bapak.
Tapi gimana caranya kita bisa dapat, Bu?
Loh, kok kamu malah nanya sih?
itu kan tugas bularas
Kamu, Aksan?
Kamu kan kerja di sana.
Kamu cari dong kantornya Laras.
Kantor sebesar itu pasti menyimpan dokumennya di ruangan arsip.
Kamu cari dokumen itu sampai ketemu.
Kalau Dara bisa menang dan dapat ganti rugi dari Laras,
Aku kan bisa dapat bagian juga.
Aku.
aku aku harus berusaha untuk men lampu

Ya.

maksudnya aku harus kisah b npk menteri

ya ampun dokter
Ada di sini.

Kaget, dokter nggak apa-apa.
Ya Allah, Mas.
Saya nggak sengaja, habisnya Mas tiba-tiba ada di situ sih.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Saya cuma mau bilang ini kunci mobilnya jatuh tadi.
Terima kasih. Sekali lagi maaf ya, Mas ya.
Aduh dokter, saya minta maaf banget ya.
Saya beneran nggak sengaja tadi.
Dibersihin di rumah saya aja yuk.
Saya benar-benar nggak sengaja tadi.
Ya udah nggak apa-apa.
Sepi juga, nggak ada Aida lagi di sini.
Biasanya jam segini dia udah sibuk bikin aku bete.
Dan ngajak berantem mulu.
Sekarang nggak ada Aida, nggak ada lagi yang ngajakin aku berantem.
Ngapain sih gue pakai mikirin dia segala?
Orang udah jelas-jelas nipu gue sama
Indira menggantikan posisi Aida di kantor sini.
Dia sebagai asisten kamu.
Dan juga membantu semua pekerjaan kamu.
Indira akan kerja sama aku di sini.
Bahwa selama ini.
Oma berusaha untuk memisahkan kamu.
Sebetulnya kalian berdua sudah saling mencinta.
Cuma Oma tidak peduli.
Bahkan Oma hanya memaksakan keinginan Oma sendiri.
Dan mulai hari ini,
Oma restui hubungan.